Berikutnya, Bupati Bandung Dadang Supriatna memastikan Stadion Si Jalak Harupat di Kabupaten Bandung akan menjadi salah satu venue pertandingan Piala Dunia U17 November mendatang.
Namun demikian, pemerintah kabupaten masih menunggu surat resmi penunjukan tuan rumah dari FIFA melalui PSSI yang dijadwalkan keluar pada pekan ini.
Inspeksi tersebut meliputi pemeriksaan sarana dan prasarana stadion, mulai dari akses menuju stadion, rumput lapangan, ruang ganti pemain, tribun penonton, pencahayaan, sarana penunjang seperti ruang VVIP, toilet, hingga area parkir.
Sebelumnya, FIFA dan PSSI telah menggelar rapat setelah melakukan inspeksi ke sejumlah stadion.
Empat stadion dipilih untuk menggelar Piala Dunia U17.
2017-2023. FIFA akan mengumumkan secara resmi 4 stadion yang akan digunakan pada November sampai Desember nanti.
Sebelumnya, FIFA telah menginspeksi 4 stadion, yaitu Jakarta International Stadium, Sijalak Harupat, Gelora Bung Tomo, dan Stadion Manahan.